Saudara, informasi berikutnya, Kementerian Kelautan dan Perikanan kembali menangkap kapal asing di perairan Arafura.
Kapal berbendera Rusia ini menjadi target operasi sejak satu bulan yang lalu.
Untuk mengetahui lebih lengkap operasi penangkapan kapal asing berbendera Rusia ini,
Berikut wawancara lengkap jurnalis Kompas TV Alfania Rizky dan juru kamera Febri James langsung dari perairan Arafura.
Saudara, hari ini PSDKP KKP kembali melakukan penangkapan kapal asing yang tadi sudah dilakukan pada Minggu pagi di perairan Arafura.
Dan kita akan berbincang langsung mengonfirmasi sebenarnya dari mana asal kapal asing ini dan apa saja yang dilakukan di perairan Indonesia.
Bersama saya PLT Dirjen PSDKP KKP Bapak Pung Nugroho, mungkin bisa dikonfirmasi Bapak terkait dengan giat operasi hari ini dan asal kapalnya dari mana, Pak?
Baik, Mbak Alfa, terima kasih.
Pagi ini kita berhasil melakukan penangkapan kapal asing lagi di Laut Arafura.
Dan kapal tersebut berbendera Rusia, jadi bukan Tiongkok.
Berbendera Rusia, tadi sudah kita pastikan benderanya Rusia dan terdiri dari beberapa orang asing yang di dalamnya ABK tersebut dan ABK WNI juga ada.
Kapal ini sudah satu bulan kami deteksi, kami kejar, bahkan sempat ke perairan Australia.
Tapi kita pastikan bahwa kita ada kerjasama juga dengan beberapa instansi terkait, APH yang lain, dan juga dengan pihak Australia, ABF dan APMA.
Di situ kita bisa komunikasi, memastikan kapal tersebut bisa kami tangani dan.
Atas semua instansi yang ada, kita bisa melakukan dan menangkap kapal Runjeng 03.
Pak, terkonfirmasi bukan kapal berasal dari Tiongkok tapi berbendera Rusia. Masih dalam pendalaman gitu ya, Pak ya?
Betul, tapi yang jelas tadi bendera yang ada di atas kapal tersebut bendera Rusia. Jadi kalau kami bicara asal kapal adalah bendera.
Bendera tersebut menunjukkan asal dari mana.
Jadi kita tidak bisa menyebut Tiongkok atau apa, yang jelas karena bendera yang ada di atas kapal itu bendera Rusia.
Maka kami yakini saat ini kapal tersebut bendera Rusia, ada kemungkinan dari Rusia.
Selanjutnya akan kami dalami dalam penyidikan.
Konfirmasi lagi Pak, ini kegiatan mereka di Indonesia hanya illegal fishing atau ada dugaan-dugaan lain?
Dan itu yang melakukan transfer BBM Indonesia sendiri yang itu kita sayangkan.
Ya kan, kami sudah sampaikan kapal nelayan Indonesia jangan kerjasama dengan kapal asing karena merugikan nelayan kalian semua.
Terima kasih Bapak Pong atas waktunya dan sudah diajak ke sini dan mengkonfirmasi banyak informasi yang kami belum tahu juga.
Yang kemudian nanti akan kita dalami seperti apa kegiatan-kegiatan mereka di Indonesia yang sudah melanggar kedaulatan Indonesia.